Ya, sementara itu penurunan angka hunian Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet Jakarta diklaim mencapai 50% terhitung sejak penerapan PPKM darurat hingga kini PPKM level 4.
Hal itu disampaikan dokter konsultan RSDC Wisma Atlet Andi Khomeini dalam keterangan pers Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional KPCPEN.
Andi menyebut satu bulan lalu pasien di Wisma Atlet mencapai 7.000 orang. Kini tinggal sekitar 3.200 pasien.
Penurunan tingkat hunian Wisma Atlet hingga 50% ini disebut pengaruh kedisiplinan masyarakat dalam menerapkan protokol kesehatan.
Terutama dari mereka masyarakat yang bisa mendisiplinkan dirinya untuk menerapkan 3M, protokol kesehatannya, atau 5M lah sekarang ya.
Itu saya sangat berterima kasih.
Kami yang di Wisma Atlet ingin apresiasi penuh masyarakat karena dengan itu jumlah pasien tidak terlalu banyak.